Jangan lupain sholat lima waktu dan ngaji ya, Po. Iya, Mpok kagak bakal lupa di mana pun.
Eh, jangan mewek lo, lelap muka mata lo. Ah, ya, udah. Hah. Udah, doain aja Mpok Ipe ya.
Jam berapa nih berangkatnya nih? Bentar lagi, Be. Sudah semua? Udah semuanya. Benar, nggak ada yang ketinggalan? Ya udah.
Makasih ya. Berkat lo, restoran ini bisa bangkit lagi.
Iya, makasih juga Mas Bos.
Tapi kan ini semua bukan gara-gara Ipe doang.
Ini semua kan idenya Mike.
Ipe cuma bantu-bantu di sini.
Ipe, jangan meranda ya, Pe. Semua lihat sendiri kok bagaimana kerja keras kamu.
Kita kerjanya bareng-bareng kok.
Di Belanda, saya kan punya beberapa bisnis restoran di situ.
Dan saya rencana untuk menjadikan salah satu bisnis restoran saya di situ, ya restoran Betawi seperti di sini.
Ya, kalau perlu, saya mau membuka cabang warung Abang Nuno di Belanda.
Makanya saya butuh kamu di situ untuk menjadikan konsultan saya sekaligus istri dan ibu untuk anak-anak saya.
Apa ada

Apa?
semua itu kesalahan gue
Bukan masalah besar kok.
Saya harap nanti kamu tidak menyesal.
Kalau tidak jadi ngomongnya sama saya sekarang.
Alhamdulillah, Ipe akhirnya lo dapet jodohnya.
Bentar lagi lo mau dinikahin sama si Bule itu.
Terus lu dibawa dah ke Belanda.
Babe ikut senang, senang banget.
Tapi sebelum nikah, Ipe pengen ketemu dulu sama keluarganya, Be.
Iya, biar Ipe nggak kaget gitu kan.
Jadi kayaknya minggu depan sih.
Lo si Mike mau ngajak Ipe ke Belanda.
Kenapa muka lu kusut gitu?
Kok muka lo kayak pakaian belum disetrika?
Babe tuh nggak ngerti perasaan Ipe gimana ya?
Jadi gini, Be.
Laki-laki yang selama ini Ipe taksir.
Itu ternyata naksir juga sama Ipe.
Dan Ipe baru tahu.
Udah ngomong I love you.
Cuman ya perasaan Ipe bilang kalau.
Tuh laki-laki emang naksir sama Ipe.
Eh, laki-laki itu kagak punya prinsip.
Ntar juga dia nyesal sendiri.
Betul nggak?
Jangan sedih, Po.
Bilang ke Onyil.
Siapa yang jahatin Po hantunya silat?
nanti onyil siap
aduh aku sed
Oh, pasti om-om yang kemarin datang itu ya?
Yang nengokin Om Bule lagi sakit ya, Po?
Kok gua kagak tahu?
Waktu Encang kagak ada di rumah.
Unyil aja dikasih duit sama
Terus menurut lo gimana?
Hanya cowok yang terbaik dan yang mencintai Poipe.
Itulah yang menikahi Poipe.
Kenapa perasaan saya sekarang jadi nggak enak ya?
Lo naik motor nyanyi-nyanyi joget-joget, lo pikir ini jalan punya nenek moyang lo apa?
Ya itu kan salah lo, lo nyerempet motor gue gitu.
Cerah bener bajunya.
Apa.
Ipe mau pergi.
Apa karena Ipe mau diajak Mike ke Belanda untuk dikenalin sama orang tuanya?
Asal lo tahu ya, lo berdua ini belum jadi muhrim.
Kalau terjadi apa-apa sama
Gua, lo gua libas sama silat Betawi.
Jangan lupain sholat lima waktu dan ngaji ya, Po.
Iya, Mpok kagak bakal lupa di mana pun Mpok. Jangan mewek lo.
eh jangan mewek lo
Gelap muka mata lo ah.
Doain aja Mpok Ipe ya.
Jam berapa nih berangkatnya nih?
bener nggak ada yang ketinggalan
Udah.
Pak, aku tahu, Pak, ini pengakuan yang telak ini.
Tapi biar bagaimanapun aku tetap ngomong, Pe.
Apa pun jawaban kamu, Pe, aku akan tetap ngomong.
Mike, sebelumnya gue minta maaf sama lo, Mike.
Aku suka sama kamu, Pe.
Aku cinta sama kamu, Pe. Aku sayang banget sama kamu, Pe.
Iya, aku tahu, Pe. Selama ini sikap aku sama kamu tuh nggak pernah nyenengin kamu, ya kan?
Tapi aku benar-benar cinta sama kamu, Pe.
Saya juga sudah tahu. Itu udah jelas untuk saya.
Ntar liatin caranya memandang. Saya udah lihat tanda-tandanya.
Kalau sebenarnya kalian berdua sama-sama suka.
Udahlah, Pe. Ngakui aja. Saya nggak apa-apa kok.
Saya maklum. Saya tahu cinta itu sesuatu yang tidak bisa dipaksa.
Dan kamu, Nuno, entah kamu gengsi atau apa, sikap kamu justru sebaliknya sama Ipe.
Kamu bilang kamu suka sama dia, tapi kamu malah memperlakukan dia bukan dengan baik.
Kamu seolah enggak suka sama dia.
Iya, Mike. Gue tau gue salah, Mike.
Gue baru sadar.
Kalau hati gue suka sama Ipe, pas Ipe mau pergi dari sini. Maafin gue, Mai.
Tidak masalah. Lebih baik terlambat daripada nanti ada masalah, kan?
Ini apaan sih maksudnya, kagak ngerti dah.
Ipe, cinta saya untuk kamu itu bukan bersyarat.
Yang penting untuk saya itu kalau kamu bahagia dan kamu senang. Itu aja yang saya mau.
Apaan? Lepasin, lepasin, lepasin. Kagak bisa.
Sembarangan aja lo.
Anak gua lo pikir barang apa ditukar dari laki lain ke laki yang lain? Hah?
Enak aja, kagak bisa.
Gua kenal nih muka kayak begini nih. Dari tadi lo gua perhatiin. Hah?
Lu anaknya Marisa ya kan? Yang tinggal di Singapura itu? Hah?
Iya, Om, kok Om tahu?
Tahu, tahu. Iyalah gua tahu lu. Lu laki-laki yang nggak punya sikap lu ya.
Ipe, asal lo tahu.
Ini laki-laki yang gua mau jodohin sama lu itu. Tapi dia nggak punya sikap, makanya gua pergi sama dia.
Jadi.
Be, jangan gitu dong, Be.
ampun om ampun banget om

Saya bener-bener cinta sama Ipe, Om.
Be, saya janji, Be, saya akan jaga perasaan Ipe, Be. Saya akan tegas dengan hati saya, Be.
Janji-janji, kemarin-kemarin lo lepain anak gua, ha?
Sekarang datang tahu-tahu lu mau ambil anak gua. Kagak bisa.
Kalau bener-bener lu cinta sama anak gua, kawinin anak gua.
Kalau kagak, awas lo. Si Mike gua suruh nikahin anak gua. Lo setuju, Mike?
Setuju. Be, saya janji, Be. Saya sanggup, Be. Saya sanggup, saya sumpah.
Kalau perlu, bulan ini saya nikahin Ipe, Be.
Oi, seluruh warga, pengumuman, pengumuman, anak gua si Ipe mau nikah secepatnya.
Woi, pada warga, kumpul! Kumpul! Anak gua mau nikah! Anak gua mau

Kamu hanya.